GIIAS Auto Show 2018 di kota Surabaya diharapkan dapat mendongkrak industri otomotif lokal dengan peluang bisnis yang cukup besar.
Gias Auto Show kembali digelar di kota Surabaya dengan melibatkan brand-brand otomotif ternama di Indonesia.
Gias menargetkan penjualan roda 4 hingga 2.000 unit.
Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Jawa Timur menyatakan peluang industri otomotif di Jawa Timur masih terbuka lebar.
Di mana peredaran kendaraan roda 4 di Jawa Timur sekitar 18.200.000, sementara jumlah penduduk Jawa Timur mencapai 38 juta jiwa.
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Eka, kalau biasanya pameran otomotif.
Selalu dibanjiri oleh warga yang ingin melihat kendaraan-kendaraan terbaru.
Terutama kendaraan yang unik, yang menarik, dan juga harga-harga yang pasti ditawarkan lebih murah.
Apa keseruan di sana yang bisa Anda bagi kepada kami mengenai GIIAS di Surabaya, Jawa Timur?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, Yuda, selamat petang.
Situasi pada hari ini sejak pukul 10 pagi hari tadi hingga saat ini sepertinya pengunjung sudah mulai banyak hadir.
Apalagi saat ini adalah weekend, malam minggu.
Pastinya banyak masyarakat yang menghabiskan malam minggu mereka untuk bisa hadir ke satu-satunya pameran otomotif terbesar di Indonesia ini.
Dan mereka sebenarnya sebagian besar datang ke sini tidak untuk membeli secara langsung.
Tapi ingin melihat seperti apa produk-produk baru yang diluncurkan oleh produsen-produsen atau sekitar 70 eksibitor yang hadir pada GIIAS tahun ini.
Dan juga ingin melihat promo-promo apa yang ada.
Karena memang promo itu menjadi daya tarik tersendiri.
Apalagi dalam situasi sekarang meski pertumbuhan.
Tapi masyarakat pasti harus berpikir ulang untuk bisa membeli kendaraan baik itu roda 2 atau roda 4 dalam kondisi ekonomi yang seperti sekarang ini.
Apalagi nilai tukar rupiah terhadap dolar juga cukup lemah sekali.
Maka masyarakat harus mencari strategi jitu bagaimana agar mereka bisa memenuhi kebutuhan mereka untuk membeli kendaraan roda 4 dan roda 2 ini.
Dengan harga yang cukup terjangkau dan fasilitas-fasilitas yang cukup murah yang diberikan oleh eksibitor-eksibitor yang hadir pada GIIAS tahun ini. Misalnya.
Sudah berbincang kepada sejumlah eksibitor yang hadir di sini dengan sejumlah brand.
Mereka memang mengalami resiko atau juga menghadapi resiko-resiko dari pelemahan ekonomi saat ini.
Kemudian juga turunnya mata uang rupiah terhadap dolar.
Mereka memang menghadapi berbagai risiko.
Tapi efek dominonya tidak cukup dominan dan juga tidak cukup besar bagi produsen-produsen ini.
Karena mereka masih bisa bekerja dengan cukup maksimal atau dengan cukup efisien dengan kebijakan-kebijakan yang dibuat oleh pemerintah.
Misalnya Bank Indonesia mengeluarkan.
Suku bunga acuan yang cukup membantu terhadap kinerja-kinerja pemasaran otomotif pada tahun ini.
Maka mereka juga masih bisa melakukan penjualan meski dengan mengambil keuntungan yang tidak sebesar tahun-tahun sebelumnya.
Pada tahun ini setidaknya target penjualan mereka yang akan dicapai.
Bukan pada keuntungan yang berlipat ganda.
Tapi artinya mereka harus mengeluarkan unit-unit yang pada tahun lalu sudah diproduksi.
Maka tahun ini harus dikeluarkan dan untuk memberikan peluang pada produk-produk baru yang sudah diproduksi pada tahun ini.
Untuk bisa dikeluarkan juga kepada masyarakat.
Misal untuk sejumlah brand-brand ternama seperti yang dilakukan oleh Honda, Daihatsu, kemudian Toyota dan juga Mitsubishi.
Mereka belum mengeluarkan produk baru yang cukup signifikan.
Tapi mereka masih menjual produk-produk lama yang sampai saat ini juga masih menjadi idaman masyarakat.
Yakni semisal dengan kendaraan keluarga atau kendaraan-kendaraan roda 4 untuk keluarga.
Namun tipenya adalah tipe sporty yang masih banyak dicari oleh masyarakat di sini.
Kemudian juga dengan DP yang murah.
DP ada potongan hingga 30%.
Ini merupakan fasilitas-fasilitas yang diberikan oleh sejumlah produsen untuk menarik pengunjung.
Supaya mereka tertarik untuk membeli kendaraan-kendaraan mereka yang sudah di stok atau diproduksi pada tahun sebelumnya untuk dijual pada tahun ini.
Sementara beberapa brand ternama dengan high class atau dengan penjualan-penjualan kendaraan mewah.
Mereka juga sudah menjual beberapa produk mewah mereka.
Bahkan ada yang inden sampai 4 unit.
Misal sekelas BMW.
Dan juga Ferrari.
Juga dijual dengan inden.
Pada hari ini sudah ada sekitar 4 unit yang sudah terjual pada hari ini dengan brand-brand istimewa tersebut.
Yang dibeli oleh masyarakat di Jawa Timur ini.
Artinya kondisi ekonomi saat ini tidak berpengaruh cukup signifikan terhadap industri otomotif yang ada di Jawa Timur.
Atau pada pameran kali ini.
Dan dilihat memang antusiasme masyarakat masih cukup signifikan pada hari ini.
Jika saya melihat ini hari pertama.
Banyak sekali masyarakat yang sudah hadir.
Jika saya menanyakan kepada panitia pelaksana sendiri pada
Saja sudah ada sekitar 300 sampai 500 masyarakat yang hadir di sini.
Dan ini belum ditutup sampai jam 10 malam hari nanti.
Apalagi sampai penutupan terakhir pada tanggal 23 September nanti.
Diharapkan bahwa target pemasaran yang sebanyak 2.000 unit dipasarkan lebih tinggi dari tahun lalu.
Sebanyak 1.700 unit diharapkan tercapai pada tahun ini.
Baik, Eka Rima.
Begitu fantastis jumlahnya.
Sepertinya warga Surabaya tidak terpengaruh dengan merosotnya nilai tukar rupiah ya.
Terima kasih untuk informasi Anda.
Selamat bertugas kembali Eka Rima.